Senang ini pasti.
Ah, kok teriak-teriak udah kayak di hutan aja kamu itu.
Nih, hasil mancing saya dari laut nih.
Yang ini biasa, ya ta? Lihat ini.
Yang ini nih luar biasa.
Tapi aku biasa ngeliat yang gede-gede.
Jadi nggak ada yang luar biasa tuh.
Ini kamu bawa dari mancing sampai ke sini.
Ya dari laut sana.
Nggak pakai air?
Yang itu mati kok yang ini enggak toh?
Jangan-jangan ini ikan siluman.
Maksudku iya bener nih Bambang.
Buang, buang sekarang juga Bapak buang.
Dulu kamu pernah ngasih tahu sama saya.
Nggak boleh klenik.
Nggak boleh mistik.
Sekarang gantian kamu kayak begitu sih, Seh.
Mbok ya dilihat.
Dilihat dengan cermat coba.
Dari sana kamu bawa sampai ke sini.
Gak pakai air tapi masih hidup.
Astagfirullahaladzim.
Ampun saya, ampun ya ampun.
Salahku apa sih sama kamu sih?
Aku mau potong ikan ini.
Bukan mau ngapa-ngapain kamu nih, aku mau ikan ini dipotong.
Mumpung masih seger.
Terus kita masuk.
Ini lagi seger-segernya nih, Bambang.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Tenang yo, tenang yo.
Kok masih hidup ya saya ya?
Hei.
Udah, aku ke belakang dulu.
Kok bengak bengok bengak bengok.
Mesti buang, Bang.
Buang itu ikannya itu.
Jangan sampai nanti jadi masalah lagi di rumah ini loh, Bang.
enggak enggak enggak enggak
Ya apa tuh?
Ini ikan itu kuat berarti.
Berarti ikan itu membawa keberuntungan.
Itu siluman ikan.
Kalau enggak, tak laporin sama nyonya loh.
Kamu udah seharian ini udah ngurusin ikan terus.
kamu gak kerja kerja tak laporin mau kamu
Sayang kalau dibuang.
Ikan ini ikan ajaib.
Ikan membawa keberuntungan.
Bener-bener.
Kamu tuh ikan dari laut.
Lah kok hidup loh.
Padahal ini air tawar loh.
Saya nggak susah-susah ngasih garam, taruh sini ya dah. Oh iya, sebenarnya saya itu pengen ngomong sama kamu.
Mumpung sepi, adanya cuma saya sama kamu tok.
Saya itu sebenarnya kepengen kaya.
Saya sudah malas hidup miskin itu.
Kepengen punya istri.
Satu aja cukup.
Itu curhatan saya.
Mangap mangap baik kamu.
Kalau kamu memang benar-benar ajaib.
Kasih kekuatan sedikit.
Nggak usah banyak-banyak deh, ya.
Dia pasti bukan kakak Dewi, Pak.
Dewi gak mungkin, Kak, punya kakak seperti itu, Kak.
Kakak Dewi nggak mungkin pembunuh, Pak.
Gimana kalau yang berbohong itu ternyata Pak Nagraj dan Kuruma?
Cinta yang benar.
Dewi gak mau, Pak, punya kakak pembunuh kayak gitu, Pak.
Bapak ngerti, Nak.
Tapi perasaan Bapak mengatakan.
Kalau Sinta itu orangnya baik.

aku nggak mau pembunuh
Sini. Hah? Aku mau.
Membuktikan.
Aku gak mau. Aku gak mau. Lebih baik kamu.
Sekarang keluar dari sini. Pergi. Pergi.
Dewi, kasih Sinta kesempatan.
Papa gak mau kalau kamu menyesal nantinya.
Kamu tahu kan, ini kulit ular siapa?
Kamu tahu kan, Wi?
Ini kulit ibunda.
Dan kamu tahu.
Kulit bunda ini bisa melindungi anaknya.
Tapi kita harus buktikan.
Aku sekarang udah gak punya kekuatan apa.
Apa?
Kamu boleh serang aku.
Kalau aku bukan kakakmu.
Aku pasti akan mati.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sampai jumpa.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah